Udah tidur, mah. Lihatin deh. Ciri khas Mira kalau tidur gini nih. Rambut dipelintir-pelintir. Nanti begitu nyenyak, jempol masuk mempeng. Evita, kamu udah suara yang tadi nggak? Evita? Kamu ngomong? Ya ampun, Evita. Kamu udah bisa ngomong sekarang. Bu Hera! Bu Hera! Kita kasih tahu mama kamu ya. Bu, ada apa? Ada apa? Evita, kenapa Kamu lagi? Kamu teriak-teriak? Enggak, Tante. Evita mau ngasih tahu sesuatu. Hah? Evita. Ngomong apa, sayang? Papa. Ya Allah, akhirnya.

Aku benar-benar bisa. Aku pengen secepatnya memberitahu Mama.
Kalau Anissa adalah Mira, Ma.
Gimana keadaan Evita?
Udah baikan, Tan?
Sekarang dia lagi tidur di kamarnya.
Mungkin dia kecapean gara-gara kejadian tadi sore.
Kamu juga pasti belum sempat makan kan dari tadi?
Doyan sandwich nggak?
Kayaknya enak tuh, Tante.
Kalau begini kan.
Gampang. Yang penting masuk.
Makan. Enak. Enak, beda.
Kamu.
Kok makannya kayak begitu?
Abi susah, Tante.
Yang penting masuk semua.
Anissa salah ya?
Kalau nggak nanti kamu ketularan lagi.
Ya, aku tadi ke sini emang sengaja mau nemenin kamu.
Kamu lagi mau terapi?
Kamu udah bisa bicara.
Selamat, selamat, selamat.
Aku yakin kamu nanti kalau terapi terus.
Pasti akan lebih lancar.
Mira udah tidur, Ma?
Pa, liatin deh.
Ciri khas Mira kalau tidur gini nih.
Pasti begitu nyenyak.
Jempol masuk lempeng.
Maksud Mama apa sih?
Mama mau bilang kalau Anissa itu Mira.
Mama nggak tahu, Pak.
Tapi seperti yang Mama ceritain.
Terlalu banyak kemiripan antara Anissa dan Mira, Papa.
Sementara kita semua tahu kan,
Setiap anak itu punya ciri khas sendiri.
Punya kebiasaan masing-masing.
Apalagi setiap kali Mama dekat sama Anissa.
Ya.
Ada perasaan aneh di Mama.
Perasaan yang selalu ingin dekat.
Yang rasanya nggak wajar, Pak.
Mama jadi makin curiga kan?
Tapi, Ma, jelas-jelas namanya itu Anissa.
Kalau dia memang Mira.
Kenapa dia bisa ganti nama?
Itu kan aneh.
Ya nggak aneh juga.
Siapa tahu waktu dia hilang.
Orang yang menemukan dia menggantikan nama dia.
Atau mungkin juga dia saking shocknya.
Dia lupa sama namanya.
Papa rasa Mama itu terlalu mengada-ada, Ma.
Mama nggak terlalu mengada-ngada, Papa.
Mama itu mengharap terlalu banyak untuk ketemu dengan Mira.
Mama kan sudah tahu itu, Ma.
Ya sudah lah, Ma.
Apa yang baru ini terjadi pada keluarga kita.
Gara-gara harapan Mama yang terlalu muluk untuk ketemu dengan Mira secepatnya.
Keluarga kita hampir hancur, Ma.
Kita ditipu orang.
Ternyata ada orang yang niatnya buruk untuk memanfaatkan keluarga kita.
Sekarang keluarga kita sudah mulai tenang, Ma.
Dan buat apa lagi Mama mencoba-coba untuk mengusiknya?
Sekarang Mama sudah punya Evita.
Dan Mama menyadari betapa pentingnya Evita itu buat kita.
Sekarang kita bersabar aja, Ma.
Kita serahkan semuanya kepada Allah.
Kalau Allah memang berkenan, Allah menghendaki.
Mira pasti akan kembali ke tengah-tengah keluarga kita, Ma.
Kita tinggal menunggu waktu.
Mama sepertinya udah mulai berharap lagi.
Enggak, Ma. Itu enggak benar.
Mama bukan terlalu berharap, Ma.
Tapi emang Anissa adalah Mira, Mama.
Mama harus percaya itu.
Dan Mama harus temukan kenyataan itu, Ma.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Sampai jumpa.